Tapi coba kita terima ini dengan kepala dinginnya nak ya.
Al pulang aja udah sebuah keajaiban dari Allah.
Bukan ini yang aku harapin. Din, kuat sayang. Apa pun keadaannya Al nanti, kita harus syukurin.
Sampai saat ini.
Siap, suster, ayo kita bawa ke dalam ruangan.
Ya ampun, sampai sekarang Elsa juga gak ngerespon semua.
Telepon aku. Apa dia masih sibuk ya?
Bel, hey, kamu baru sampai ya? Iya, di aku baru sampai. Kamu juga baru nyampe? Iya.
Terus gimana kondisinya Mas Aldi?
Iya, saya sih belum langsung ketemu sama Pak Al. Tapi tadi udah datang Bu Andin, Pak Surya sama Bu Sarah.
Ada Mbak Andin. Pastinya Mbak Andin bahagia kan ya, Di? Soalnya Mbak Andin pasti bahagia banget bisa mendapati Mas Al dengan selamat.
Iya, ya pastinya lah bahagia. Ya sebetulnya saya juga berharap, sangat berharap ingin sebahagia Bu Andin.
Catherine kembali seperti Pak Al yang kembali.
Bu Andin. Ya meskipun itu mustahil ya, sekalipun kita berdoa mau sampai kapan pun.
Sorry, saya malah bikin kamu bingung ya. Maaf ya.
Karena memang kan kondisinya berbeda.
Kalau Pak Al menghilang terus kembali lagi.
Ya kalau Catherine kan kayak tahu semua.
Meskipun hanya sebatas angan-angan.
Tapi ini bukti kalau kamu masih mencintai Catherine begitu dalam, Di.
Saya dari tadi perhatiin kamu kayak ngelamun gitu, banyak pikiran.
Ada baiknya kita ke kantin dulu yuk.
Kamu kan belum makan. Yuk.
Kamu kan juga harus minum obat.
Ya, makan dulu ya.
Kamu datang ke sini aja itu udah menguras tenaga kamu, Din.
Jangan sampai karena kamu mau ketemu Al.
Kamu lupa sama kondisi.
Kesehatan kamu.
Yuk, makan yuk.
Aku mau di sini dulu aja.
Aku mau nungguin kabar.
Kalau ada kabar baik kan aku bisa langsung datang ke sana.
Permisi, saya mau menyampaikan bahwa pasien telah melakukan pemeriksaan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Suster.
Boleh mama duluan masuk ke dalam?
Ya, kamu makan dulu.
Terima kasih ya Allah.
Engkau berikan kesempatan untuk hamba bisa pulang.
Berjumpa keluarga yang pasti merindukan.
Satu hal yang hamba yakini.
Telah menguatkan hamba untuk bertahan selama ini.
Sungguh Engkau Maha Besar.
Terima kasih telah menunjukkan kuasamu.
Betapa keajaiban itu ada.
Kalau engkau sudah berkehendak.
Syukur hamba padamu.
Tanpa kasih sayangmu.
Hamba bisa berada di sini sekarang.
Hambamu yang selalu mampu bersyukur.
aku berbakat ditumbuk beliau
dan memegang hatiku
Tapi coba kita terima ini dengan kepala dinginnya nak ya.
Al pulang aja udah sebuah keajaiban dari Allah.
Tapi bukan ini yang aku.
Apa pun keadaannya Al nanti, kita harus syukur.
Semoga ini hanya sementara.
Selama 2 tahun kamu udah berdoa.
Berharap ada keajaiban.
Tapi Allah sudah menjawab doa kamu, Nak.
Al sudah pulang.
Kita harus bersyukur.
Dari sisi itu dulu.
Ya. Akan ada jalan.
Percaya sama Allah.
Akan ada jalan yang Allah berikan.
Buat Al, buat kita semua.
Tapi insya Allah semuanya akan baik-baik aja nih.
Kamu, kita semua gak pernah lepas berdoa kan?
Menyambut dan memeluk Al.
Kita terima dia dengan seluruh cinta kita.
Bahwa Al nanti akan kembali lagi seperti dulu lagi.
Al akan sembuh.
Dengan segenap cinta yang kita berikan untuk Al.

kita setan didalamnya

ya nya juga
iya ya ya ya tentang di seharian nih ya

Udah.